Untuk pertama kalinya, tiga bayi harimau benggala dihadirkan di tengah-tengah pengunjung Taman Safari Prigen Pasuruan Rabu siang.
Namun pengunjung tidak diperbolehkan berfoto bersama atau memegang bayi harimau karena ketiganya masih dalam proses penyesuaian lingkungan.
Inilah Git, Ishita, dan Anandi.
Ketiga bayi harimau benggala ini Rabu siang pertama kalinya muncul dan dipertontonkan kepada pengunjung Taman Safari 2 Prigen Pasuruan.
Sebelumnya, ketiga bayi harimau benggala ini harus melalui proses perawatan bersama induknya sejak dilahirkan pada bulan Maret kemarin.
Ketiga bayi harimau pasangan dari induk betina Kirana dan induk jantan Anggi ini langsung bermain di dunia barunya, area Baby Zoo.
Namun pengunjung tidak diperbolehkan berfoto bersama ketiga bayi harimau.
Karena masih dalam proses adaptasi atau conditioning.
Proses ini harus dilalui ketiganya agar tidak ketakutan dengan pengunjung.
Ketiganya diajarkan bagaimana makan sendiri dan berinteraksi dengan pengunjung serta tunduk dengan perintah petugas taman safari.
Cukup sehat dan aktif, jadi kita juga melakukan vaksinasi sebelum untuk foto-foto kita melakukan vaksinasi dan juga diberikan vitamin untuk induknya, jadi anak-anaknya cukup sehat.
Rencananya pengunjung Taman Safari bisa berfoto dengan ketiga bayi harimau benggala ini pada libur Lebaran mendatang.